Maaf Ustadz Musa, mungkin lebih baik kita berhusnuzon dulu aja.
Saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Ustadz Ridwan.
Lagi pula kita nggak ada bukti kalau itu ulah mereka.
Tapi Ustadz, perasaan saya mengatakan bahwa saya sangat menyayangi Ustazah Bella.
Kok pintunya bisa ketutup sendiri ya?
Padahal tadi kan pintunya udah dikunci sama Sri Kiti.
Kalau gini caranya, saya harus ngecek ke kamarnya para santriwan.
Lagian kita ngapain tidur di sini sih, sob?
Emang ini kamar Haikal?
Yaudah, kalian ngapain di sini?
Sobri, kenapa sih kamu nggak bilang ke kita dari tadi?
Kalau kayak gitu, aku udah tidur dari tadi. Aku nggak usah jalan-jalan lagi.
Aku udah tidur nyenyak, aku udah mimpi indah.
Udahlah, ke sana ngapain?
Ah, yang pertama cek kamar Haikal.
Ngapain kalian balik lagi?
Kalian tarik napas.
Tunggu satu obat.
Lagian kalian kenapa sih?
Itu ada ular.
Terus mau patroli kamar.
Musa.
Terus kenapa Ustadz Musa kan?
Patroli doang.

ya udah itu
empat jenes ketuk banget
Kebiasaan ya.
Gara-gara si
Indra, Lukman.
Nah, sekarang.
Ngecek kamar Indra dan Lukman.
ada suara ustaz rusak
Indra udah tidur.
Lukman udah tidur.
Saya tidak mau ketipu lagi.
Untuk yang kesekian kalinya.
Siapa tahu kakinya bener.
Begitu dibuka palanya bantal.
Tidak, tidak, tidak.
aduh petir kejar amat
aduh ya allah
Aduh, petir kencang amat ya. Aduh ya Allah, serem banget nih. Alhamdulillah. Ustadz Muhtar dan Ustadz Ridwan.
Membuka pintu itu adalah.
Anak-anak, karena saya mendengar.
Samar-samar suara anak-anak. Dan ketika saya masuk,
Soal-soal UAS sudah berantakan.
Mungkin lebih baik kita berhusnuzon dulu aja.
Saya setuju dengan apa yang disampaikan.
Oleh Ustadz Ridwan.
Nggak ada bukti kalau itu.
Perasaan saya mengatakan bahwa.
Bukan soal ustazah.
Itulah anak-anak.
Ya udah, begini aja Ustadz ya.
Kalau begitu lebih baik kita cek aja langsung ke ruangan kelas ya.
Kalau memang ada yang bertindak curang.
Pada saat ujian.
Maka kita harus bertindak tegas.
Nah, semuanya pasti.
Aku bisa jawab semua soal.
Aku boleh minta jawaban yang kamu ambil kemarin?
Kan kamu udah bikin kunci jawaban sendiri.
Tenang aja udah, aku gak bakalan comel.
Aku jaga rahasia.
Hari ini kita akan mulai ujian akhir semester.
Nah, sebelum kita ujian, mari kita sama-sama membaca.
Ngumpetin.
Contekan di balik kerudung.
Di balik kelengan.
Kalau si Rosa ngumpetin contekan.
Yang tadi disebutkan, ayo.
sudah kembali lagi
Kalian tidak boleh bermain curang.
Karena berbuat curang.
Itu sama saja.
Berdusta itu dosa.
Kalau sudah dosa, tempatnya di
Fahim tuh? Oke, sekarang.
Semuanya silahkan fokus.
Konsentrasi, jangan ingat.
Coba kamu pindah ke belakang ya.
Tukar dengan Lukman.
Supaya kamu apa? Gak kerja sama sama Sobri.
Kalian berdua itu kan kompak suka kode kodean.
Supaya nggak tambah ngantuk.
Oh iya, silakan. Tapi jangan lama-lama.
Silakan, silakan. Ya, ya, ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz maaf ya, saya mau ngecek kelas yang lainnya.
Baik, baik, baik.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Peci kamu ada kertas itu.
Itu pasti contekan.
Enggak, Ustadz, enggak.
Ini bukan contekan apa ini?
Apa namanya kalau bukan contekan?
Udah jelas-jelas contekan.
Yang lain jangan ditiru ya.